Polresta Depok kembali menangkap dan menggerebek lokasi persembunyian.
Terduga pelaku penjarahan toko baju di kawasan Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Tidak ada perlawanan saat polisi menangkap para pelaku.
Penggerebekan ini merupakan hasil pengembangan salah satu pelaku yang sebelumnya ditangkap.
Dalam penggerebekan, pelaku yang sudah tertangkap dibawa ke lokasi untuk memancing pelaku lainnya.
Menunjukkan tempat persembunyian melalui telepon genggam.
Dari video amatir milik petugas, para pelaku penjarahan toko pakaian di Sukma Jaya Depok.
Tak melakukan perlawanan saat digerebek petugas.
Dari dalam kontrakan yang dijadikan tempat persembunyian pelaku,
Di wilayah perbatasan Bogor dan Depok, terdapat 5 orang pelaku yang selama ini buron.
Para pelaku ini diduga sebagai otak dari dalang penjarahan dan perampokan toko pakaian.
Di Sukmajaya, Depok beberapa waktu lalu.
Pelaku juga diduga terlibat dalam aksi kejahatan lainnya.